Jadi kadang-kadang mendapatkan sebuah reaksi yang jujur gitu.
Ngasih apa ya, kayak ngasih kepercayaan ke gue gitu. Dia percaya sama gue, dia apa ngejelasin sistemnya kayak gimana, dia pengen seperti apa gitu.
Karena belum tentu pernyataan presiden.